Di 2014 saya pernah dengar.
Bu Mega saat itu kan ragu sekali untuk memajukan Pak Jokowi sebagai presiden.
Anda salah satu orang yang meyakinkan Bu Mega bahwa Pak Jokowi itu adalah orang yang layak dimajukan PDI Perjuangan sebagai presiden.
Dan setelah ini semua terjadi, Anda menyesal nggak?
Hanya Ibu Mega akan melakukan suatu kontemplasi.
Melihat bagaimana kehendak rakyat itu.
Kita melihat secara objektif bahwa pemimpin perempuan di republik ini masih menghadapi persoalan.
Karena aspek budaya, agama, dan sebagainya.
Berbagai constraint itu yang kami lihat.
Maka kemudian saya mengajukan proposal saat itu ke Pak Jokowi dan Ibu Mega.
Bagaimana Ibu Mega sebagai presiden, Pak Jokowi sebagai wakil presiden.
Pak Jokowi 5 tahun pertama itu sebagai semacam acting presiden.
Lalu Bu Mega sebagai presiden yang membidangi luar negeri dan pertahanan.
Ekonomi day to day government-nya itu adalah Pak Jokowi.
Sama dengan Ibu Mega ketika zaman Gus Dur.
Lalu dua periode selanjutnya baru Pak Jokowi menjadi the real presiden.
Tapi itu tidak mendapatkan respon sama sekali.
Bahkan Pak Jokowi mengatakan, saya sampaikan ini problematika berat.
Akibat kepemimpinan Pak SBY pada periode kedua.
Apalagi juga periode pertama yang menimbulkan berbagai persoalan kebangsaan.
Lalu Pak Jokowi mengatakan, justru ketika Pak SBY tidak berprestasi,
Maka melakukan sedikit perubahan saja, itu akan kelihatan hasilnya.
Sehingga pada akhirnya upaya saya itu mentok.
Bu Mega dan Pak Jokowi.
Itu Andi Wijayanto menjadi saksi.
Nah, kemudian ya akhirnya pergerakan day to day menjelang bulan Maret.
Sehingga ketika akhirnya itu mengerucut, ya udah.
Maka saya katakan Ibu Mega memberikan suatu jalan bagi Pak Jokowi.
Meskipun seluruh partai saat itu elit-elit yang mengendaki perpaduan Bu Mega dan Pak Jokowi.
Ketika satu minggu setelah Golkar, PKB sama PAN memberikan dukungan pada Pak Prabowo di Museum Perumusan Naskah Proklamasi.
Saya melihat sudah bergeser total ini.
Lalu sebagai bagian dari tanggung jawab saya bahwa saat itu ikut mengendorse Pak Jokowi.
Pada bulan Agustus tahun 2023, Mas Tok nanya kepada Pak Jokowi.
Dek, ini bagaimana terkait dengan Ganjar?
Udah mas, saya ke Ganjar.
Masa saya mengatakan, saya nggak pernah dibohongin orang.
Tapi kali ini Dek Jokowi juga berbohong kepada saya.
Padahal tanggal 17 Agustus saya bertanya kepada Jokowi. Ya itu.
Maka sebagai tanggung jawab itu saya memilih, Bu.
Sebagai tanggung jawab, saya mohon izin.
Supaya tidak mengganggu partai.
Saya mundur dan kemudian saya akan melakukan upaya meluruskan kebenaran ini.
Tapi bagi Ibu kan partai ini kan punya tugas yang penting.
Maka kemudian udah kamu tetap sebagai sekjen.
Dan kemudian setelah pemilu ini yang kami perkirakan dalam seluruh data kami setidaknya putaran kedua.
Maka baru kami sampaikan yang seharusnya pada putaran kedua itu.